Kami ajak Anda sekarang mengikuti pernyataan dari Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto yang menyambangi DPP Nasdem bertemu dengan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Bagus, komitmen kebangsaan dan sebagainya.
Tadi kita banyak bahas dan saya terus saja mengakui banyak yang saya belajar dari Pak Surya Paloh.
Banyak hal-hal yang baru. Jadi rupanya ilmu-ilmu medan itu ilmu praktis, ilmu lapangan.
Jadi saya bersyukur hari ini datang, saya banyak belajar dan tentunya hal-hal yang saya dapat dari beliau akan saya gunakan sebaik-baiknya.
Tapi di samping itu beliau juga membuka diri, saya menyampaikan pandangan-pandangan saya.
Kita bahas banyak masalah, terutama kita concern terhadap masa depan bangsa kita.
Kita ingin laju pembangunan.
Kita ingin arah pembangunan bangsa itu mantap, stabil.
Kita komit kepada persatuan nasional, kerukunan, toleransi.
Kita komit untuk memantapkan Pancasila.
Kepada anak-anak muda kita, bagi kita, kita berkeyakinan bahwa tanpa Pancasila Indonesia tidak bisa survive.
Saya kira intinya garis besarnya itu, kita banyak bahas masalah-masalah lain dalam suasana penuh keakraban dan bisa saya kira juga dengan penuh.
Tadi disebut romantisme, saya juga bisa tambah romantisme dan penuh humor.
Saya kira Pak. Saya kira itu ya dari saya.
Jadi terima kasih.
Bang Surya kita juga banyak hobi yang sama.
Beliau sangat suka sejarah.
Beliau mengkoleksi patung-patung pahlawan-pahlawan.
Ikon-ikon tokoh-tokoh beliau juga sama dengan orang yang saya kagumi.
Dan lain-lain. Yang saya lihat beliau suka dengan tokoh-tokoh.

Tokoh-tokoh yang selalu membela rakyat.
Tokoh-tokoh yang membela kebenaran dan keadilan.
Mungkin karena kita apa Pak? Kita mirip ya apa?
Dekat situ-situlah.
Baik, saya kira cukup sekian kawan-kawan.
Teman-teman, terima kasih.
Tapi kan beliau pemimpin partai.
Saya pemimpin partai.
Kita kan tidak bisa bertindak karena kita teman.
Kita atur sendiri-sendiri kan tidak bisa. Ya.
Beliau punya konstituen, saya punya konstituen.
Kita kan bertanggung jawab, Pak, ya.
Kepada partai kita.
Kita komit bersama-sama menjaga Pancasila.
Menjaga keutuhan Republik Indonesia.
Jadi ini kita tidak hanya untuk pemilu.
Kita lebih dari itu.
Saya kira demikian.
Warga negara Indonesia.
Sehat jasmani rohani.
Sehat jasmani dan rohani.
Harus ada sosok yang.
Komit dan setia.
Undang-Undang Dasar 45.
Tidak sebagai mantra.
Kriteria yang paling penting.
Dan juga kalau bisa yang berpengalaman.
Kondisi ekonomi dirinya dan keluarganya wajib untuk menawarkan diri kepada negara dan bangsa.
Nah, ini yang kita ingin budayakan.
Anak-anak muda, kita mau ingin nanti anak-anak muda yang tadi itu harus berani menawarkan diri.
Untuk mengabdi kepada negara dan bangsa.
Saya kira itu.
Ini pertanyaan luar biasa.
Ya, ketemu dengan Bapak Presiden benar.
Tapi kan tidak hanya spesifik membicarakan hal itu.
Banyak hal-hal lain.
Seperti apa yang tadi kita diskusikan juga dengan Mas Prabowo.
Concern kita adalah bagaimanapun juga.
Proses akselerasi pembangunan bangsa ini harus tetap berlanjut.
Kita mengerti bagaimana untuk mencapai tahapan kemajuan demi kemajuan bagi berbangsa dan bernegara ini.
Diperlukan satu situasi yang cukup harus bisa dipertahankan.
Nah, concern kita semuanya pada itu.
Betapa mahalnya, betapa strategiknya.
Di dalam memiliki suasana stabilitas nasional yang mumpuni.
Nah, saya ingin mengajak bagi semua para elit bangsa ini, termasuk kami berdua.
Apa pun kepentingan partai-partai politik misalnya.
Dalam menghadapi strategi pemilu.
Kemudian sesudah pemilu.
Tetap harus mengutamakan betapa pentingnya esensi menjaga stabilitas nasional.
Nah, jadi pikiran-pikiran ini.
Jadi kalau ditanya apakah ada Pak Ganjar, apakah ada Bung Anies, ada Pak Prabowo, bisa aja.
Tidak ada masalah.
Satu hal yang barangkali tadi awal daripada pembicaraan saya.
Modal kami ini cukup besar.
Bukan berarti kepada teman-teman lain tidak besar juga.
Tapi cukup besar dan itu sesungguhnya.
Pertemanan mendekati 40 tahun, saya pikir itu satu ukuran yang bisa menjadi parameter juga.
Kadang-kadang pasang surut.
Kadang-kadang Mas Prabowo kan nggak terlalu senyum sama saya.
Nah, tetapi kami tahu semuanya kita punya niat baik yang sama.
Kami ingin mengabdikan diri kami.
Bagi sumbangsih kami.
Bagi kemajuan bangsa dan negara ini.
Nah, antara Gerindra dan Nasdem.
Atau sebaliknya antara Nasdem dengan Gerindra.
Pemilu kita ajak untuk membangun kesadaran.
Bagaimana kita menghargai budaya politik yang lebih sehat.
Penghormatan kita satu sama lain harus tetap terjaga.
Berkompetisi bukan dengan saling menjatuhkan.
Tapi bisa berkompetisi di dalam harmoni.
Dan bagaimana kami juga mau coba berupaya untuk membangun kesadaran publik.
Agar politik, politik identitas, politik-politik aliran, politik-politik ajaran dengan kebebasan sosial media yang ada pada saat ini.
Mudah sekali untuk mencurigai, menghujat.
Kalau bisa kita alihkan pada pikiran-pikiran yang mengajak bahwasanya kita satu bangsa.
Nah, inilah sumbangan pemikiran tadi.
Antara Mas Prabowo dan saya ada kesepakatan.
Menghadapi pemilu kita bersama untuk saling menjaga, menghormati.
Saling mengingatkan kalau ada kekurangan satu sama lain, bahkan sesudah pemilu.
Dan itu komitmen kami bersama.
Terima kasih kawan-kawan semuanya.